Banjir yang melanda dua kabupaten, Tanah Laut dan Tanah Bumbu di Kalimantan Selatan mulai surut.
Warga mulai membersihkan rumah mereka yang sempat tergenang banjir.
Meski demikian, warga masih terus berjaga jika hujan deras masih terus turun.
Banjir yang terjadi di Kabupaten Tanah Laut terdapat di Kecamatan Kintap.
Enam desa terendam banjir dan derasnya air memutus akses jalan antar desa.
Total ada 2.600 jiwa warga yang menjadi korban banjir.
Sebagian warga memilih bertahan dan sebagian mengungsi di tempat yang sudah disediakan petugas.
Sementara banjir yang berada di Kecamatan Satui merendam 3 desa dan menyebabkan lebih dari 1.000 kepala keluarga terdampak banjir.
Sebagian warga memilih bertahan untuk menjaga rumah mereka dari pencurian.
Kawasan di Kecamatan Kintap dan Satui merupakan daerah langganan banjir karena merupakan kawasan aliran
Sungai.
Dan saat ini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Nani Hayati di Kabupaten Tanah Laut, Kalimantan Selatan.
Selamat siang, Nani.
Bagaimana situasi banjir terkini di Kalimantan?
Selatan saat ini?
Baik, Eva Yunizar, saat ini situasi banjir yang ada di Kabupaten Tanah Laut.
Tepatnya saya berada di Kecamatan Kintap, di Desa Kintapura yang menjadi desa terparah.
Sebelumnya terjadi terjangan banjir selama 2 hari terakhir.
Dan hari ini air sudah mulai surut.
Dan tapi namun warga masih tetap bertahan karena ketinggian air masih terlihat.
Di belakang saya yang menjadi desa jalur utama menuju antar desa ini.
Terlihat masih terendam air dan warga pun masih tetap berada di rumah masing-masing.
Mereka membersihkan rumah mereka.
Hal ini disebabkan banjir yang terjadi di 6 desa di Kecamatan Kintap ini.
Karena intensitas hujan yang turun turun selama 3 hari 2 malam berturut-turut.
Hal ini menyebabkan sungai Kintap yang ada di kawasan ini meluap.
Karena tidak bisa menampung debit air yang terus bertambah akibat intensitas hujan yang cukup tinggi.
Selama 3 hari terakhir ini.
Dan warga mulai membangun, saat ini warga mulai membangun dapur umum untuk memberikan makanan seperti itu.
Mereka mengantar ke rumah masing-masing menggunakan perahu karet yang ada di belakang saya ini.
Dan kondisi mereka juga cukup stabil.
Namun juga ada beberapa di posko kesehatan mereka yang saat ini mengeluh dengan penyakit kulit.
Diare yang menjadi penyakit umum warga yang menjadi korban banjir saat ini.
Tidak hanya di Kecamatan Kintap tempat saya berdiri,
Di kabupaten tetangga yang bersebelahan dengan wilayah ini.
Tepatnya di Tanah Bumbu, Kecamatan 1 juga terjadi banjir.
Ada 3 desa yang diterjang banjir di sana.
Dan sekitar 1.200 lebih jiwa mereka yang saat ini juga menjadi korban banjir.
Sebagian di antara mereka ada yang tetap bertahan juga.
Dan sebagian lagi ada yang mengungsi di tempat sekolah yang menjadi tempat pengungsian.
Yang disiapkan oleh aparat setempat.
Iya Nani, kalau tadi Anda mengatakan bahwa ada sejumlah warga yang memilih untuk bertahan di sana.
Sementara sebetulnya ada tempat pengungsian yang disediakan bagi warga yang terdampak banjir.
Apa alasan warga korban banjir ini untuk bertahan di rumah mereka masing-masing?
Ya, tadi saya juga sempat masuk ke dalam rumah warga.
Saya tanyakan kenapa mereka masih bertahan.
Mereka beralasan mereka ingin tetap bertahan karena ingin membersihkan.
Membersihkan rumah mereka dari endapan lumpur yang sempat terendam selama 2 hari.
Karena kalau tidak segera dibersihkan, lumpur akan semakin mengendap.
Dan itu akan semakin menyulitkan mereka jika nanti air sudah semakin surut.
Dan sebagian lagi alasan mereka adalah ingin tetap menjaga rumah mereka dari ancaman pencurian dan kejahatan lainnya seperti itu.
Iya, Nani, apakah Anda kemudian sempat memantau situasi
Di lokasi pengungsian karena kita tahu saat ini kita dalam situasi pandemi.
Apakah kemudian di tempat pengungsian itu juga diberlakukan protokol kesehatan?
Apakah memungkinkan untuk diberlakukan protokol kesehatan?
Iya, tadi juga saya sempat tanyakan kepada Camat.
Di sini mereka juga berupaya.
Berupaya untuk melakukan menjaga protokol kesehatan itu artinya ketika berada di rumah di tempat pengungsian.
Mereka tetap menjaga jarak.
Artinya ada tempat yang diatur sedemikian rupa agar tidak terlalu berdekatan dengan warga lainnya, seperti itu Eva.
Bagaimana dengan fasilitas yang disediakan di tempat pengungsian?
Fasilitas yang ada di tempat pengungsian, warga sudah memulai membangun dapur umum.
Artinya mereka membangun dapur umum secara swadaya.
Bahkan karena masih bantuan dari pemerintah masih belum bisa masuk.
Dan ini mereka berupaya membangun dapur umum.
Di antara mereka ada yang memberikan beras, begitu, ada juga sayur, ada juga telur.
Dan itu kemudian dimasak secara bersama-sama oleh mereka.
Kemudian dibantu oleh aparat tempat dari pihak kecamatan, Koramil, dan juga dari pihak kepolisian yang ada di sini.
Juga turut bersama-sama membantu bersama warga.
Seperti itu, Eva.
Oke, bagaimana kemudian akses untuk menuju ke lokasi banjir?
Tadi Anda sempat mengatakan sejauh ini belum terlihat ada bantuan dari pemerintah yang datang.
Ada kendala akses menuju ke lokasi-lokasi banjir ataupun ke lokasi pengungsian?
Iya, betul sekali.
Ada satu desa yang mungkin masih belum bisa diakses.
Tadi saya sempat berbincang-bincang dengan camat Pak Eko Trianto.
Pak Eko tadi menyebutkan bahwa ada satu desa yang memang masih saat ini belum bisa terjangkau.
Karena kondisi akses jalan yang terputus seperti itu.
Tapi mereka tetap berkoordinasi dan melihat kondisi warga di sana tetap dalam kondisi stabil.
Oke, Nani terakhir.
Saat ini situasi atau cuaca yang cerah menyebabkan banjir sudah mulai surut.
Apakah ada prediksi mengenai situasi cuaca di sana?
Apakah kemudian ke depannya nanti akan ada hujan turun lagi di wilayah terdampak banjir?
Baik, saya juga tadi sempat melihat laporan cuaca dari BMKG setempat.
Dari Stasiun Meteorologi Samsudinur Banjarmasin.
Bahwa intensitas hujan masih akan terus terjadi selama beberapa hari ke depan.
Yang ada di beberapa wilayah di Kalimantan Selatan termasuk yang menjadi daerah dampak banjir saat ini.
Kabupaten Tanah Laut, Kabupaten Tanah Bumbu, dan sebagian kabupaten lain.
Yang juga diperkirakan intensitas hujan masih terus tinggi.
Dan di Kecamatan Kintap ini merupakan tahun ketiga terjadinya banjir seperti itu.
Karena daerah ini merupakan daerah kawasan aliran sungai.
Mereka menjadi daerah yang langganan banjir seperti itu.
Dan karena tempat yang terus di luapan air yang terus meluap sehingga membuat desa ini terendam banjir seperti itu.
Baiklah Nani, semoga warga korban banjir saat ini waspada.
Karena memang prediksinya cuaca atau hujan masih akan terus turun di wilayah terdampak banjir.
Dan juga kita harapkan bantuan dari pemerintah akan segera datang ke sana.
Nani Hayati melaporkan langsung dari Kabupaten Tanah Laut, Kalimantan Selatan.